Awal pekan ini, Pande Wayan, petani di desa Temesi, Kabupaten Gianyar,
Memesan pupuk bersubsidi di kios Koperasi Kramasubak Lumbung Sari Temesi, Gianyar.
Transaksi dilakukan menggunakan aplikasi digital yang dikembangkan Kementerian Pertanian.
Bernama iPubers dan aplikasi Rekan Kios dari PT Pupuk Indonesia.
Saat membeli pupuk bersubsidi, petani cukup membawa KTP.
Bagi Wayan Panda dan 400-an petani di desanya, sistem pembayaran digital sangat membantu.
Kalau di sistem, kalau belum ada digitalisasi ini kan, apa namanya, untuk mengambil pupuk itu kan jadinya kepada artinya pengecer lain kan, jadinya kadang-kadang untuk pembayaran.
Tidak ada biaya. Kalau di sini kan bisa ya di koperasi dulu membayari gitu.
Staf kios Koperasi Krama Subak Lumbung Sari Temesi, Desak Ketut Tri menjelaskan,
Aplikasi yang bisa diunduh di toko aplikasi Android ini.
Memudahkannya memantau pasokan pupuk subsidi.
Di aplikasi Repan ini kita bisa dapat melihat sisa alokasi, jumlah yang sudah ditebus.
Sisa alokasi yang masih didapat.
Oleh petani, kalau di aplikasi Rekan kita terkonek langsung.
Misalnya jumlah alokasinya 100, sudah ditebus pada bulan Januari.
Berarti di rekan tuh tercover dia, oh sisa alokasi yang bisa ditebus oleh petani 50 kilo lagi.
Menurut Direktur Transformasi Bisnis PT Pupuk Indonesia Panji Winanteya Ruky,
Sistem digitalisasi pertanian saat ini baru diterapkan di 5 provinsi.
Selain Bali, sistem ini diterapkan di Riau, Kalimantan Selatan,
Bangka Belitung, dan

BUMN yang memproduksi pupuk ini.
Diharapkan bisa mencegah penyelundupan pupuk subsidi.
Itu salah satu manfaat dari digitalisasi.
Karena kami merekam seluruh transaksi subsidi pupuk.
Atau pupuk bersubsidi dari mulai pabrik sampai di kios.
Sampai dilepas ke petani.
Dengan harapan kita bisa merekam semua pergerakan pupuk subsidi.
Sehingga itu termonitor.
Gampang ditelusuri, gampang dilacak.
Mengutip data Kementerian Pertanian,
Alokasi pupuk subsidi tahun ini mencapai lebih dari 9 juta ton.
Rinciannya, pupuk jenis urea sebesar 5,5 juta ton.
Dan pupuk jenis NPK 3,2 juta ton.
PT Pupuk Indonesia dan Dinas Pertanian Gianyar berharap.
Sistem digitalisasi pertanian di masa mendatang.
Bisa dikembangkan ke seluruh provinsi.
Alasannya, menurut Kepala Dinas Pertanian Gianyar.
Anak Agung Putriari.
Selain membantu mencegah penyelewangan pupuk subsidi,
Sistem ini memudahkan petani mengakses pupuk.
Sistem digitalnya sangat membantu kami di lapangan.
Karena mempermudah bagi petani untuk menebus pupuknya.
Digitalisasi pertanian sebagai satu upaya untuk mencegah penyelundupan pupuk bersubsidi.
Seperti yang dilakukan PT Pupuk Indonesia.
Dengan menerapkan digitalisasi pertanian bersama Kementerian Pertanian.
Agar pupuk bersubsidi sampai tepat sasaran ke petani.
Dari Gianyar, Bali, Taufik Wijaya, CNN Indonesia.